Aset kripto ini adalah aset komoditas digital yang bisa menjadi potensi luar biasa.
Untuk masyarakat, untuk bangsa, dan juga untuk negara.
Dan dalam waktu dekat kami sedang berusaha untuk mengestablish sebuah bursa.
Yang ingin meregulasi dan akan meregulasi secara lebih baik, secara lebih organized.
Lebih sistematis, lebih tertib dalam rangka untuk sekali lagi memastikan perlindungan terhadap konsumen.
Prioritas kami adalah itu.
Bursa itu didirikan untuk memberikan perlindungan terhadap konsumen.
Dan juga melaksanakan amanah undang-undang yang mewajibkan perdagangan komoditas adalah di bursa.